Pemirsa, selama masa pandemi, meminum air yang cukup bisa menjaga tubuh agar tetap sehat.
Sumber air yang kita minum bisa dari mana saja, baik air mineral dalam galon atau ada yang memilih air keran rebusan.
Bukan hanya soal kualitas saja atau kuantitas saja, jenis air yang dikonsumsi juga penting untuk diperhatikan.
Setiap hari kita membutuhkan 8 gelas air untuk menjaga tubuh tetap terhidrasi.
Sumber air yang kita minum bisa bermacam-macam, mulai dari air kemasan, air galon guna ulang, atau bahkan air keran yang sudah dimasak terlebih dahulu.
Nah, dari sekian banyak pilihan, kira-kira mana ya yang paling aman dikonsumsi?
Bagi sebagian orang, air galon dengan merek tertentu menjadi pilihan karena dirasa lebih praktis dan aman.
Air galon pun relatif lebih populer dikonsumsi di perkantoran dan rumah tangga.
Namun tak sedikit pula ada yang memilih mengkonsumsi air keran rebusan.
Karena dinilai lebih hemat.
Peneliti kimia LIPI Andreas menyebut air layak konsumsi harus memenuhi tiga aspek baku mutu yang ditetapkan oleh pemerintah.
Baik fisika, kimia, dan mikrobiologi.
Secara fisik, air layak konsumsi harus memiliki ciri tidak berwarna, berasa, dan berbau.
Untuk air keran, kualitas air keran yang bersumber dari perusahaan air minum atau PAM.
Dinilai lebih baik kualitasnya dibanding air sumur atau ledeng.
Air keran pun harus direbus hingga mendidih untuk membunuh bakteri dan mikroorganisme berbahaya yang mungkin ada di saluran air.
Tidak layak, tidak bisa untuk diminum langsung.
Karena apa? Karena baku mutu, mungkin baku mutu secara kimia dia sudah terpenuhi.
Tapi baku mutu secara mikrobiologi tidak terpenuhi.
Karena memang dia melalui pipa, sehingga harus dilakukan proses pemasakan terlebih dahulu.
Sementara itu, founder Indonesia Water Institute sekaligus pakar tata air Firdaus Ali menyatakan,
Air galon yang beredar di pasaran lebih aman dikonsumsi.
Karena telah mengantongi izin edar dari Badan Pengawas Obat dan Makanan dan sesuai dengan standar nasional.
Kemudian punya kemampuan untuk membeli air isi ulang yang terdaftar di Badan POM.
Saya sarankan untuk menggunakan ya air dalam kemasan dibandingkan dengan air yang diisi di depo isi ulang.
Dengan air galon isi ulang yang dikeluarkan oleh brand tertentu.
Otomatis mereka yang mendapat izin edar dari Badan POM jauh lebih baik dibandingkan dengan distribusi.
Air keran rebusan maupun air galon sama-sama baik dikonsumsi.
Jika diolah dengan benar dan memenuhi standar mutu.
Terlepas dari itu semua, pastikan Anda selalu memenuhi kebutuhan air dalam sehari untuk mencegah dehidrasi.
Miladia Rahma, Warsa, Jakarta.